Tim gabungan TNI Polri berhasil menyelamatkan guru, tenaga kesehatan beserta keluarganya dari serangan kelompok kriminal bersenjata di Kabupaten Paniai, Papua Tengah.
Kelompok kriminal bersenjata KKB melakukan penyerangan di Kampung Madi, Kabupaten Paniai, Papua Tengah pada Rabu dini hari.
Warga yang terdiri dari guru, tenaga kesehatan beserta keluarganya ini terjebak di lokasi penyerangan.
Yang dilakukan kelompok KKB pimpinan Undius Kogoya.
Inilah detik-detik saat tim gabungan TNI Polri di Paniai, Papua Tengah
Mengevakuasi puluhan guru dan tenaga medis.
Dari sebuah sekolah yang dibakar kelompok kriminal bersenjata.
Selain membakar bangunan, KKB juga melepaskan tembakan ke rumah pedagang di Pasar Madi.
Aksi baku tembak berlangsung sekitar 1 jam.
Pasca penyerangan KKB pada Rabu dini hari, sejumlah bangunan di Distrik Paniai hancur.
Puluhan guru yang selamat dari serangan KKB di Paniai menyampaikan terima kasih kepada TNI Polri.
Yang sudah menyelamatkan mereka dari teror KKB.
Jining, Kepala Sekolah SMP YPPGI Kepaskopo mengatakan pada saat pembakaran gedung sekolah.
Seluruh guru dan keluarga berada di kompleks sekolah.
Malam.
Mengalami kejadian yakni pembakaran gedung sekolah SD SMP YPPGK Paskopo.
Sekali lagi kami mengucapkan terima kasih banyak atas semua kerja keras dari pihak TNI dan Polri.
Harapan kami ke depannya kepada pemerintah Kabupaten Paniai.
Supaya bisa menangani kejadian ini.
Pasukan gabungan TNI Polri usai baku tembak menangkap satu anggota kelompok kriminal bersenjata pimpinan Kogoya.
Saat ditemukan, anggota kelompok bersenjata tersebut dalam kondisi luka berat.
Personel gabungan telah membawanya ke RSUD Paniai.
Mengevakuasi guru-guru yang ada di mes dan dibawa ke Polres, tergeletak di parit.
Masih dalam keadaan hidup dan sudah dilakukan evakuasi ke rumah.
Sakit Paniai untuk dilakukan tindakan medis. Diduga.